Dan Rafael untuk berhenti cari informasi soal kasus lo.
Karena jujur gue gak sanggup ngeliatnya.
Perhatian papa, prestasi di sekolah, dan Nino.
Semua itu punya lo.
Dan semua itu yang bikin gue benci sama lo.
Papa sayang kalian berdua.
Meskipun papa tahu.
Kalian kurang akur.
tapi papa percaya
Satu sama lain.
Lo bener sama gue, Mbak.
Walaupun hubungan kita juga gak selalu baik.
Kamu juga sering kecewain Mbak.
Tapi mbak ini tetap kakak kamu.
Dan Mbak peduli dan Mbak sayang sama kamu, Mas.
Adalah tempat kamu pulang.
pada saat ini
Saat kamu tersesat.
Yang akan mengulurkan tangan.
Dan menuntun langkahmu.
Seberapapun kamu menyakiti atau disakiti.
Kamu harus percaya.
Kami akan selalu ada.
Untuk kamu.
Menerima kamu.
Benar.
Mbak akan selalu ada buat.
Dan Rafael untuk berhenti cari informasi soal kasus lo.
Karena jujur gue gak sanggup ngeliatnya.
Berapapun kamu menyakiti atau disakiti.
Kamu harus percaya.
Kami akan selalu ada untuk kamu.
Selalu menerima kamu.
Mbak akan selalu ada buat kamu.
Mbak akan selalu nolongin kamu, Elsa.
Dan Rafael untuk berhenti cari informasi soal kasus lo.
Karena jujur gue gak sanggup ngeliat dia.
Ntar Mbak bilangin sama Mas.
Sama Rafael ya.

Nanti aku coba.
Urusan Mbak.
Dengan begitu Nino dan.
Udah ya. Udah, jadi pikirin ya.
Nanti biar Mbak sama Mas Al aja yang cari tahu masalah ini.
Kamu tenang aja.
Mas Nino nanti gak usah ikut campur lagi.
Baru aja gue ngerasa lega.
Tapi Mbak Andin sama Al masih mau nyelidikin kasus itu.
Kamu harus sabar ya.
Ya udah, jangan sedih lagi, ada mbak, ada papa ya.
Benar-benar nggak lihat siapa yang udah menyerang Bapak tadi.
Saya juga nggak tahu soalnya kan saya benar-benar baru turun dari mobil.
Terus tiba-tiba kayak ada yang mukul.
Tadi aku sempat ngerasa kalau ujung jariku sakit.
Ini kayak bekas tusukan kecil di jari.
Ada apa ini?
Pak Nino ingat nggak jenis mobil atau tipe mobil yang mengikuti Anda tadi?
Kalau Pak Nino ingat plat nomor polisinya, kejadian tadi bisa Bapak laporkan.
tidak ada apa apa
Mungkin nanti saya akan coba laporkan ke pihak kepolisian soal ini.
Gini, saya sebenarnya ke sini pengen ngomong secara langsung.
Saya mau minta maaf juga secara langsung ke Pak Rafael karena apa yang sudah dilakukan Elsa.
Karena dia sudah mencoba mencelakakan kita berdua, bahkan dua kali.
Dan itu bikin saya jadi gak enak sama Pak Rafael.
Pak Nino, istri Bapak bertindak seperti itu. Sepertinya karena dia sangat terlalu mencintai Pak Nino.
Ya, walaupun saya belum terlalu mengenal Elsa.
Tapi dulu sering sih saya bertemu sama Elsa.
Pada dasarnya, Elsa itu orang yang baik dan sangat cantik.
Tapi Pak Nino jangan dimasukin ke hati ya.
Saya dulu kenal Elsa, dia itu orangnya baik dan menarik.
Saya permisi ke belakang dulu ya.
Kalau gitu Bapak catat nomor saya aja ya, Pak.
Nanti kalau ada pelanggan yang datang ke sini mencari anting ini, Bapak bisa langsung hubungi saya.
Oh iya, jadi inget soal anting yang gue temuin di parkiran kafe ini.
Udah ada orang yang cari anting itu belum ya?
Apa ada orang yang datang ke kafe ini untuk menanyakan anting yang hilang?
Oh iya, tadi ada manajer saya bilang kalau ada yang menemukan anting bisa hubungin ke nomor yang ini.
Saya sebutin ya.
Ini benar, Mbak. Belakangnya 07.
Kasih ya, Mbak.
Kalau gitu nanti saya hubungi.
Nino, nggak usah.
Biar saya aja yang bayar.
Oh, kalau gitu makasih ya, Pak.
Saya pamit dulu ya, karena saya mau kantor polisi.
Nanti kalau Pak Nino butuh orang untuk memberikan keterangan terhadap penyerangan Bapak tadi, saya siap.
Sekali lagi terima kasih.
sampai ketemu ya
Rena.
Ini pakai masker sama topi.
Om Randy lagi flu.
Jadi harus pakai masker biar nggak nular ke yang lain.
Ada lagi, Pak?
Kalau sudah, saya mau kembaliin lagi mobil saya.
Ruangannya, Pak.
Jangan sampai ada yang mengikuti.
Dadah, Om Randy.
Selangkah lagi, Al.
Lo akan mengetahui siapa ayah Reina sebenarnya.
Dan lo gak akan dihantui rasa penasaran terus menerus soal ini.
Tapi apa lo siap dengan jawabannya nanti, Al?
Oke.
Gue harus siap.
Kita masuk ya.
Kamu duduk di sini dulu ya.
Papa mau ke situ sebentar.
Mau apa, Pa?
Gue terpaksa harus bohongin Reina.
Kita mau periksa gigi kamu, nak.
Gigi aku gak sakit kok, Pa.
Kita periksa gigi itu nggak harus sakit, nak.
Kondisi sehat pun kita tetap harus periksa gigi.
Supaya kita tahu kondisi gigi kita sehat atau enggak.
Rena tunggu sini ya.
Papa ke situ sebentar.
Ya. Iya.